Tadi teh kan emak teh datang ke rumah pas Neng sama Esi mau ke pasar.
Si Neng kan sekalian mau ikut, mau beli buku di Palasari.
Kan kasihan si emak kalau ditinggal di rumah.
Jadinya sama Esi diajak ke pasar.
Tapi sekarang sih emaknya nggak ada.
Hilang itu teh maksudnya.
Tadi emak ada sama Neng sama Esi.
Tapi sekarang udah gak ada.
Udah dicari sampai 1 jam.
Tapi nggak ketemu, Kang.
Pelan-pelan, jangan loncat. Eh, Mak, salah. Sini.
Thank you.
Esi di depan aja ya.
Cari apa, Cek?
Iya, tapi ibu sama anak saya nggak ada.
Di sini di mana?
Iya, Mama juga tahu, tapi di sebelah mananya?
Di sebelah sini.
Di sebelah sini mana, Neng?
Di dekat yang dagang.
Ini teh pasar, Neng. Di mana-mana juga banyak yang dagang.
Tapi Neng di dekat yang dagang apa?
Dekat tukang daging.
Ya udah tunggu, jangan ke mana-mana ya.
Eh, kan tadi Neng sama Nina ada di belakangnya Mama.
Iya, terus ke mana?
Menurut kamu, anak Akang yang paling bungsu, Kinanti, cantik nggak?
Nggak usah tanya, jawab aja. Nggak usah tanya memangnya kenapa.
Dia belum punya pacar.
Tapi Akang nggak tahu.
Bisa aja begitu.
Tapi kan dia tinggal di rumah ini.
Kalau dia keluar rumah juga kan nggak akan keluar kota.
Jadi saya masih.
Bisa ngawasin dia seperti saya ngawasin telapak tangan saya.
Berarti mungkin memang belum punya pacar.
Dia kan cantik seperti kamu bilang, kenapa dia belum punya pacar?
Apa perlu saya selidiki?
Kenapa Kinanti belum punya pacar?
Kenapa nggak diangkat?
Kenapa nggak diangkat?
Siapa tahu ada yang penting.
Dari mana kamu tahu nggak ada?
Kamu kan nggak angkat teleponnya.
Barangkali dia ada perlu sama kamu.
Sudah terlanjur di reject.
Iya, Kang. Maaf. Sebentar.
Tadi teh kan emak teh datang ke rumah pas Neng sama Esi mau ke pasar.
Si Neng kan sekalian mau ikut, mau beli buku di Palasari.
Kan kasihan si emak kalau ditinggal di rumah.
Jadinya sama Esi diajak ke pasar.
Tapi sekarang si emaknya nggak ada.
Hilang itu teh maksudnya tadi emak ada sama Neng sama Esi.
Tapi sekarang udah gak ada.
Udah dicari sampai 1 jam, tapi nggak ketemu, Kang.
Nanti saya suruh orang bantuin kamu nyari emak.
Siap.
Kita dapat tugas dari Kang Mus.
Kita disuruh cari mertuanya Kang Mus yang hilang di pasar.
Tadi ikut istri sama anak saya ke pasar.
Ada-ada aja.
Itu orang tua kamu juga.
Tanggung jawab kamu sama ibu istri kamu.
Sama seperti kamu tanggung jawab sama orang tua kamu.
Ibu kamu sendiri.
Pasti mertua kamu sekarang lagi bingung.
Atau mungkin sedang terjadi apa-apa.
Pasti dia butuh kamu tuh.
Kang, gimana tuh ini teh?
Si Emak gak ketemu.
Esi udah muter-muter di dalam pasar nyari emak tapi nggak ketemu juga.
Mama teh belum apal daerah sini.
Esi mah takut, emak bingung nanti pulangnya pakai angkot apa, Akang?
Esi mah takut emak teh nggak bisa pulang ke rumah.
Nggak enak didengar. Kalian bertiga kerja nggak ada hasilnya.
Kita kan belum tahu, Kang, mertua Kang tuh yang mana orangnya, Kang.
Iya, Kang. Oh, mungkin Kang, mertua Akang udah pulang duluan.
Iya, Kang. Kamu pulang duluan. Siapa tahu emang emak sudah pulang duluan.
Apa yang harus saya kerjain ya, Bu?
Kok saya dipanggil Bu? Emang saya seperti ibu-ibu?
Maaf, maaf. Jadi saya harus manggil apa?
Panggil nama aja, Rosa.